Evaluasi operasi Tinombala masih menyisakan persoalan efektivitas pencarian kelompok Santoso di Lembah Napu Poso.
Hingga bulan keempat, 29 orang yang masuk daftar pencarian orang masih bersembunyi.
Kapolri Jenderal Badrodin Haiti beserta Kepala BNPB dan pejabat Mabes Polri hari ini mengevaluasi jalannya operasi Tinombala.
Hasil evaluasi menyebutkan tidak ada penambahan jumlah pasukan.
Operasi tetap terbagi menjadi 4 sektor mulai dari Lore Piore hingga Poso Pesisir.
Polisi juga menjamin keamanan Kabupaten Poso hingga Poso Kota.
Dan sejauh ini dalam hasil evaluasi efektivitas tim Satgas Tinombala menjadi perhatian.